Mondi. Mana? Kalau misalkan dia kenapa-napa gimana?
Gue khawatir tau gak sih? Enggak.
Daripada lu celaka juga, yuk, yuk, yuk, udah. Makanya jalan cepet.
Tuh nggak ada kan? Nggak ada, nggak ada. Tuh Beb, jalan, jalan. Nggak ada kan? Nggak ada, dikasih tahu bandel ih. Udah, ini apa-apaan ini? Tidak malu apa ring ada di sana berantemnya di sini? Orang tua.
Nggak usah ikut campur saya. Si kelek cara sok lucu aja kalau.
Kamu nyaho.
Kalau memang tidak mau bubar.
Udah, tidak perlu dimasukin ke hati.
Untung ada Abah.
Jangan untung ada abah.
Untung ada Allah.
Perdamaian lebih penting dari
Gak usah berantem ya.
Yaudah yang mau pulang, pulang.
Yang mau jenguk Haikal.
Ke rumah sakit ikut gua.
sekali lagi makasih buah ya
Semua ayo mari permisi.
Thank you, Bah.
thank you buah
Jangan kepancing emosi kayak gitu dong.
Ya.
Kita tenang ya.
Yang mau ke rumah sakit jenguk Haikal ikut gua.
buah buah buah
Putar, putar, putar.
Bentar.
Udah.
Gak apa-apa?
Alhamdulillah saya tidak apa-apa, Teh.
Tadi nyari Neng kan ya?
Aduh, si Neng ke mana ya orok abah teh?
Lihat nggak?
Ah, tadi teh kita sudah nyari-nyari juga.
Ada, Bah.
Kelihatannya sudah pulang ya. Sama teman-teman.
Ya udah tuh, ngapain lagi di sini?
Mendingan kita bacut aja lah.
Ayo, maaf, maaf ya.
Kira-kira Haikal menang gak ya?
Menang atau kalah itu gak penting.
Yang paling penting Haikal cedera atau enggak.
Pastikan tandingnya udah selesai nih.
Mending gue telepon Cindy aja kali ya.
Tandingnya Haikal menang ya?
Haikal kalah, Re.
Sekarang dia lagi ada di rumah sakit.
Tapi lo tenang aja ya.
Lo tenang aja, Sin.
Gak usah panik, oke?
Lukanya gak parah-parah banget sih.
Gue takut banget bagian kakinya cederanya.
Parah, karena dia kesakitan banget tadi.
Kan gue udah bilang.
Pokoknya lo jangan berpikiran yang macam-macam.
Haikal pasti baik-baik aja ya.
Matiin ya sama dia.
Semoga ini yang terbaik.
Kan tadi kan lo juga mungkin dia.
Dia baik-baik aja kan?
Reva gak beneran sakit, Boy.
Dia tuh lagi sedih dan galau banget.
Dia bilang sampai berasa lemes.
Please, ini lo kasih tau sama gue.
Dia ngomong sesuatu gak tentang gue?
Soalnya gue juga gak tahu permasalahannya tuh kayak gimana.
Sampai dia menghindar sama gue.
Dia lagi pengen jaga jarak dulu sama lo.
Karena menurut Reva hubungan lo sama dia tuh gak bakal terjadi.
Gak bakal terwujud, Boy.
Semuanya tuh jalan buntu.
Semuanya cuma bakal jadi angan-angan karena.
Ngerestuin hubungan kalian dan Reva juga gitu.
Hubungan kalian.
Kayaknya gue harus nemuin Reva deh.
Gue harus bikin dia optimis sama hubungan gue sama dia.
Kayaknya Boy sama Reva lagi ada masalah.
terima kasih boy
terima kasih boy
terima kasih boy
terima kasih boy
terima kasih boy
terima kasih boy
terima kasih boy
Saudara Eka sudah kami tangani dan sakitnya sudah mereda.
Silakan kalau kalian mau masuk, tapi please jangan berisik ya.
Jadi tidak perlu dirawat.
Tapi ini saya ada resep vitamin dan boleh ditebus di apotek ya.
Makasih ya, Dok. Oke, semoga cepat sembuh ya. Makasih ya, Dok. Makasih, Dok.
Makasih ya, Dok. Kal.
Kamu dari mana aja sih?
Kok baru dateng? Kan tadi berangkat duluan.
Iya, tadi Boy nyuruh aku waktu di jalan.
Aku disuruh balik lagi ke hall.
Tiba-tiba ternyata di hall udah pada sepi.
Ya udah gue balik lagi ke sini.
Kamu mah gak jelas kayak istrikaan.
Aduh, gimana ya?
Karena dia punya urusan.
Ya udah gak apa-apa.
Kal, kita pulang naik taksi aja ya.
Tapi anak-anak udah banyak yang ikut di mobil gue.
Iya, motor gue juga masih di hall.
Udah kalau gitu kita naik taksi aja.
Kal, sebenarnya kaki lo tuh kenapa sih?
Sebenarnya sebelum gue bertanding tuh pas malamnya gue makan sama Cindy.
Gue didatengin sama preman yang godain Cindy.
Dan akhirnya ya gue ribut sama mereka.
Tapi mereka ngelukain kaki gue.
Ikut kita aja, nggak usah ikut dia.

Di tempat roti bakar yang sering kita nongkrong itu, Boy.
Tau gak? Ingat kan?
Perasaan di sana nggak ada preman deh.
Apa jangan-jangan preman-preman itu.